Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Ada apa? Ada apa dengan
Aku sedang mengejar pencuri pusaka yang melarikan diri ke daerah sini.
Menunggu dulu kedatangan Raden Kian Santang karena aku ingin bertemu dengan putraku.
Aku ingin sekarang.
Batara, sebenarnya apa yang terjadi di tempat ini?
Itu Ki, bumbunya Ki.
Bodas, cepat pergi dari sini. Ayo tangkap.
Tahan Kisanak, aku bukanlah orang yang kalian tuduhkan.
Kau
Aku.
Aku akan menang.
Biar aku yang menghadapinya.
Tunggu Kisanak.
Kisanak sudah salah paham.
Jelaskan setelah aku meringkusmu.
Bisa kita bicara baik baik.
Berkali-kali dia punya kesempatan memukulku.
Tapi dia tidak lakukan.
Kalau dia berniat membunuhku.
Aku sudah tewas dari tadi.
Kau Kisanak.
Aku hanya seorang pengembara.
Yang kebetulan lewat sini di sana.
Dia sudah banyak membunuh penduduk di sini.
Sepertinya kita salah menuduh orang.
Dia tidak bermaksud jahat kepada kita.
Jangan percaya, Ki.
Jika dia mau membunuhku.
Sudah dari tadi dilakukannya.
Aku Suradipa.
Jelaskan kepada kami.
Kenapa kujang kembar ini diam saja?
Dan tidak mengikuti perintah.
Wahai Kujang Kembar.
Masuklah ke dalam tubuh.
Dan sempurnakanlah kekuatan.
Kujang Kembar mendengar perintahku.
Wahai Kujang Kembar.
Masuklah ke dalam tubuhku.
Dan sempurnakanlah kekuatanku.
Apa?
Kenapa Kuncir Kembar menarik kekuatanku?
Dan menarik saripati kehidupanku.
dan sempurnakanlah kekuatanku
Aku
Aku
Aku
Ada apa? Ada apa dengan
Mataku. Tidak.
Aku
Aku sedang mengejar pencuri pusaka.
Yang melarikan diri ke daerah sini.
Sesampainya aku di sini.
Keadaannya sudah seperti ini.
Aku tidak membunuh mereka.
Aku percaya padamu, Kisanak.
Dari sorot matamu.
Aku melihat engkau orang yang sangat jujur.
Terima kasih, Kisanak.
Jika aku boleh tahu.
Apa sebenarnya yang terjadi di sini?
Saat ini desa kami sedang dilanda malapetaka.
Beberapa hari ini.
Banyak penduduk tewas.
Yang memangsa manusia.
Sudah tidak peduli.
Dengan keadaan pinggiran seperti ini.
Prabu Siliwangi terlalu sibuk.
Sehingga dia lupa memikirkan rakyatnya.
Jagat Dewa Batara.
Apabila hamba belum mampu berbuat adil.
Untuk seluruh rakyat hamba.
Sudah melaporkan masalah ini.
Itu hanya buang-buang waktu saja.
Pengaduan-pengaduan yang lampau.
Tidak pernah ditanggapinya.
Lupakan Prabu Siliwangi.
Kami sudah tidak berharap lagi.
Dengan Prabu Siliwangi.
Kami sangat berharap dengan Kisanak.
Aku harus mengejar pencuri.
Kujang kembar itu.
Tapi masalah rakyatku.
Tidak bisa aku tinggalkan.
Memohon kepada kita.
Untuk membebaskan desa ini.
Aku akan mencoba.
Kenapa tidak menunggu dulu di sini?